Informasi yang pertama, sejumlah warga yang tinggal di kolong jalan tol Wiyoto Wiono Penjaringan Jakarta Utara.
Khawatir rencana penggusuran oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ya, salah satu kekhawatiran mereka adalah proses pemindahan sekolah anak.
Yang akan mempengaruhi kondisi mental mereka.
Sekitar 200 kepala keluarga telah menerima surat peringatan pengosongan tanah negara.
Di kolong tol Wiyoto Wiono, Penjaringan, Jakarta Utara.
Seorang warga, Mufrodin, mengaku telah memulangkan anaknya ke kampung.
Menyusul rencana penggusuran.
Sementara itu, sejumlah warga lain mengaku khawatir anak-anak mereka.
Kehilangan pendidikan non-formal tanpa biaya yang diberikan sebuah yayasan.
Tidak jauh dari tempat tinggal mereka.
Warga berharap relokasi bisa dilakukan ke rusun yang dekat dengan rumah mereka.
Seperti Kapuk dan juga Muara Baru.
Jadi memang saya juga sebetulnya lagi bingung ini, Pak.
Bingung kan anak di sini kan 4 orang sekolah semua.
Terus ini juga untuk sementara dikarenakan takutnya yang kayak seperti di Kalijodo.
Digusur istilahnya terlalu ini gitu.
Jadi saya bawa pulang dulu.
Surat pindah itu nggak segampang itu katanya.
Susah kita untuk memindahkan sekolah dari Jakarta ke kampung.
Meski pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah meminta warga kolong jalan tol.
Insinyur Wiyoto Wiono, Penjaringan, Jakarta Utara.
Untuk segera meninggalkan tempat tinggal mereka.
Para penghuni kolong tol masih bertahan.
Ya, mereka ini menolak digusur sebelum mendapatkan jaminan dari pemerintah.
Akan mendapatkan tempat tinggal baru yang layak.
Beginilah suasana permukiman di kolong jalan tol Insinyur Wiyoto Wiono,
Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara, Jumat dini hari.
Belum ada tanda-tanda warga berkemas untuk meninggalkan lokasi ini.
Salah seorang warga yang masih bertahan, Jumaeti, enggan pindah.
Karena masih menunggu kepastian jaminan dari pemerintah.
Ya, seperti inilah tempat tinggal Ibu Jumaiti beserta dengan keluarga.
Di bawah jalan tol ini.
Luas kamar ini sekitar 4 kali 5 meter.
Nah, di sini Ibu Jumaiti tinggal bersama.
Suami dan juga biasanya 4 orang cucunya juga ya tidur di tempat ini.
Bu Juju, ini kalau pada akhirnya nanti pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Akan menggusur wilayah ini beserta tempat tinggal ibu tentunya begitu.
Apa yang akan Ibu lakukan selanjutnya?
Ya saya sih jalan terbaiknya aja.
Saya sih tadinya harus ada tempat tinggal.
Ada tempat tinggal lagi buat tempat tidur anak-anak saya.
Sama cucu saya gitu aja saya sih.
Ibu sendiri menolak tidak untuk digusur?
Ya, menolak sih menolak.
Cuman kan bagaimana kalau dipakai pemerintah saya juga bingung.
Kalau ada tempat tidur sih enak.
Kata saya tempat tinggal saya dah pokoknya yang penting mah.
Jangan asal aja gitu.
Pemerintah telah dua kali melayangkan surat peringatan kepada warga.
Untuk segera meninggalkan lokasi ini.
Bahkan warga diminta pindah pada Senin 14 Maret 2016.
Namun imbauan tersebut tidak diindahkan warga.
Penghuni kolong jalan tol ini tinggal di bedeng-bedeng.
Yang merupakan bangunan semi permanen.
Bila penggusuran dilakukan,
Lebih dari 200 kepala keluarga yang tinggal di RW 5, 10 hingga RW 16.
Kelurahan Penjaringan terancam kehilangan tempat tinggal.
Victor Pangaribuan, Jakarta.